Kedapatan membolos saat jam pelajaran sekolah.
Tujuh orang pelajar di Kota Blitar dihukum berjemur dan hormat bendera.
Di halaman kantor Satpol PP Senin siang.
Para pelajar juga dihukum berlari keliling halaman.
Hingga seorang di antaranya jatuh pingsan akibat kelelahan.
Salah satu pelajar SMP ini langsung lemas dan pingsan akibat tidak kuat.
Setelah dihukum berlari berkeliling halaman kantor Satpol PP di bawah sengatan matahari.
Petugas Satpol PP pun langsung membawanya masuk ke dalam kantor untuk mendapatkan perawatan.
Pelajar yang pingsan ini adalah salah satu dari 7 pelajar yang tertangkap.
Razia Satpol PP Blitar saat membolos di jam belajar pada Senin pagi.
Tujuh pelajar, lima di antaranya kelas 1 SMP dan dua pelajar kelas 1 SMA.
Dihukum dijemur di tengah terik matahari, hormat bendera.
Push up, dan juga lari keliling halaman kantor Satpol PP.
Upacara? Enggak. Berapa orang tadi? 5. 5 orang. Terus itu pakai uang saku atau apa yang dipakai untuk beli rokok?
Sering ya sampai los gini.
Enggak, baru satu kali ini.
Untuk memberikan efek jerah, selain menghukum ketujuh pelajar itu,
Petugas juga mendatangkan guru serta orang tua.
Para pelajar yang membolos ini diwajibkan mengisi surat pernyataan.
Yang mereka tandatangani disaksikan oleh orang tua mereka.
Dalam hal ini sebagai peringatan agar mereka-mereka yang
Bolos tidak diulangi lagi.
Termasuk menjadi bahan pengarahan kepada siswa yang lain.
Usai didata, maka para pelajar yang membolos ini diserahkan kepada orang tua.
Dan sekolah masing-masing untuk proses pembinaan lebih lanjut.
Yosebio Novianto, Blitar.